Pesawat jenis Baihawk 209 jatuh di wilayah Kecamatan Siak Hulu, Kabupaten Kampar, Riau.
Dilansir dari situs resmi TNI Angkatan Udara, Black Hawk adalah jet tempur ringan latih.
Yang diproduksi oleh perusahaan Dirgantara Inggris British Aerospace sejak tahun
1974. Hawk MK 109 209 merupakan kode untuk Joker Siddeley Hawk yang diekspor ke Indonesia sejak tahun 1990.
Hawk MK209 merupakan varian single seater yang dikhususkan untuk mengemban misi air superiority dan juga ground attack.
Pesawat ini ditempatkan di sejumlah kawasan di wilayah Pontianak dan juga Pekanbaru.